Kota Jakarta Barat Uus Kuswanto mengatakan pihaknya telah melakukan pendataan warga di kolong tol Angke.
Pemkot Jakarta Barat juga mengaku telah melakukan sosialisasi terkait rencana relokasi tersebut.
Pemprov DKI Jakarta telah menyiapkan 52 unit rusunawa bagi warga yang selama ini tinggal di kolong tol Angke, Jakarta Barat.
Warga yang akan dipindahkan ke Rusunawa akan mendapatkan keringanan biaya.